Ini lagi satu aneh banget ya.
Saya baru tahu kalau di klinik ini ada restoran.
Untuk seseorang yang istimewa.
Harus diperlakukan secara istimewa juga.
Ibu Peri, gimana keadaan ayah?
Ayah kamu sudah lewat masa kritisnya.
Terima kasih ya Allah.
Memang Maha Penyembuh dan Maha Penolong.
Tuhan selalu mendengar doa orang yang benar, sayang.
Kan banyak sekali orang-orang juga yang mendoakan ayah kamu.
Semua orang, Bu.
Ada orang jahat yang mau ngebunuh ayah.
Dan yang lebih parahnya lagi,
Dia ngapus rekaman waktu dia mau mencelakain ayah.
Tadi Tristan hampir aja nangkep dia.
Apa ibu tahu sesuatu?
Ibu tiri kamu yang mengutus orang-orang itu.
Terus aku.
Aku harus gimana, Bu?
Tenang aja, Tasya.
Untuk sementara orang-orang itu dan ibu tiri kamu tidak bisa berbuat apa-apa.
Makanan yang istimewa sudah siap untuk Nona cantik.
Kesayangan ayahnya sudah siap.
Langsung diracik dengan penuh cinta oleh chef terkenal Randi.
yang penuh dengan perhatiannya
Ya ampun, Rani.
ayo duduk dulu dong
Kalau gue saranin mendingan kita makannya cepetan aja.
Ntar keburu suster datang kita diusir lagi gitu.
Kamu sengaja mau ngerayu aku?
Nggak berhasil ya?
Emangnya ini semua kamu bikin sendiri?
Oke deh, aku makan.
Berarti udah nggak ngambek dong?
Kalau gitu, gue boleh ikut makan nggak? Lapar.
Saya ini masih penasaran.
Sebenarnya siapa orang yang tega ngelakuin ini semua ke Pak Mahendra?
Saya masih penasaran.
Jadi untuk sementara waktu saya akan di sini dulu.
Gantiin kerjaan saya di hotel.
Kamu tanganin semua urusan saya, bisa kan?
Baik, Pak.
Nah, kamu bisa minta bantuan Ferry.
Nah, itu dia, Pak Ferry.
Saya juga nggak tahu, Pak.
Telepon kantor, Pak?
Halo, saya minta disambungin ke Pak Ferry.
Masuk rumah sakit.
Ini Ferry juga aneh-aneh aja, Fit.
Makanya santai.
Keselak ntar.
Lo cobain deh ini.
Ini rotinya enak banget.
Kok nggak mau?
Lo takut ya ngeliat Tristan?
Segitu dalamnya perasaannya sampai takut dilihat Tristan.
Padahal kan kita cuma makan bareng.
Nggak lebih. Mau salah?
Enggak salah, nggak salah.
Kalau gitu, ah.
Belakangan ini kan Ferry sering minta izin.
Dia nggak masuk ke kantor.
Terus tiba-tiba dia sekarang masuk rumah sakit karena kakinya patah.
Ini lagi satu aneh banget.
Saya baru tahu kalau di klinik ini ada restoran.
Untuk seseorang yang istimewa harus diperlakukan secara istimewa juga.
Masuk dulu, mau lihat ayah.
Pasti sekarang kamu ngerasa, mau ke mana?
Oh, situ jantan.
Kenapa? Kamu udah ngerasa kamu hebat?
Udah bawain makanan beserta meja-mejanya buat Tasya.
Terus kamu menang gitu, hebat.
Lo gak kepikiran kan?
Lo kalah lewat jauh sama gua.
Iya sih, saya emang nggak kepikiran.
Sama sekali saya nggak kepikiran.
Tapi gimana kalau saya bisa jawab?
Lebih menang dari kamu.
Kalau saya bisa ceritain semua ke Tasya.
Siapa kamu? Sebenarnya siapa? Dibayar sama siapa?
Dan kenapa kamu deketin Tasya?
Kamu deketin Tasya itu nggak lebih buat bayaran kan?
Begitu saya ceritain sama Tasya semuanya.
Otomatis Tasya pasti akan benci sama kamu lah.
Anastasia tahu.
Kalau kamu itu deketin Tasya cuma untuk mainin hati dia.
Bisa balik lagi ke saya.
Itu kan menurut lo.
Kalau emang lo mau kasih tahu Tasya, silakan.
Apa perlu gua bantuin lo?
Gue anterin ke dia langsung.
Sebenarnya ya, gue tuh memang udah mau ngomong siapa gue sebenarnya di depan Tasya.
Tapi ya kalau lo mau ngomong duluan ya hitung-hitung bantu gue lah.
Karena gue kepengen membersihkan nama baik gue di depan Tasya.
kan apa kabar sih
Time. You down with the posse. Word.
Silakan dipikirkan dulu.
Aduh, kenapa sih tadi?

Juga. Rani ngapain sih?
Tuh, Randi lagi ngapain sih?
Ntar dulu, tunggu dulu, tunggu.
Apaan sih? Aku tuh harus ngurusin ayah aku.
Ini ada sesuatu yang sangat penting banget yang gue harus kasih tahu ke lo.
Dan gue yakin lo belum tahu soal ini.
Kamu ngerti gak sih aku bilang entar dulu.
Iya, cuman gue takut kita nggak bisa ketemu lagi setelah ini.
Gue pengen tahu beneran gak sih dia ngaku.
Apa yang penting?
Gue harap lo bisa nerima sih.
Aduh, cepetan, kek.
Kalau ngaku, ngaku aja.
Ayahnya sudah melewati masa kritis.
Dan sekarang beliau mau bertemu dengan Mbak.
Lega deh, pasti lega tuh.
Gue udah tahu mana mungkin dia berani.
Mulutnya aja yang besar.
Ya Allah, Ayah.
Kasih ya Allah.
Kangen banget sama ayah.
Tapi kamu harus bersabar, Tasya ya.
Karena butuh waktu bagi ayah kamu untuk bisa kembali berbicara.
Tapi kami tetap akan melatih sensor gerak tangannya.
Supaya beliau bisa memegang pena dan menulis apa yang ingin dia sampaikan.
Terima kasih banyak, dokter.
Tasya percaya ayah pasti sembuh sebentar lagi.
Kan?
Tapi dia nggak boleh sadar.
Aku harus melakukan sesuatu.
Suamiku tetap harus sakit.
Dia nggak boleh sadar.
Harus tetap sakit dia.
Aku harus melakukan sesuatu.
Kamu itu nggak akan pernah.
Berani berterus terang sama Tasya.
Tadi tuh gue tuh udah mau.
Kasih tahu sejujurnya sama dia.
Tapi ya memang nasib orang-orang baik seperti gue tuh.
Selalu dapat keberuntungan.
Jadi tadi kebetulan.
Ternyata Tasya punya.
Keperluannya mendadak. Jadi ya udah.
Next time aja, ya nggak?
Mendingan mulai sekarang.
Sebenarnya apa sih yang kamu cari?
Kalau kamu cari uang,
Kali lipat daripada Bu Maya.
Saya ini mencintai Tasya.
Lu boleh lebih kaya daripada gua.
Tapi kalau soal hati,
Gue lebih daripada lo.